Pesisir pantai di Pancer Puger, Jember, Jawa Timur, Minggu pagi dipenuhi banyaknya kayu dan
Ranting yang terseret arus sungai. Kondisi ini terjadi dalam sepekan terakhir sejak banjir.
Melanda 12 kecamatan di Jember. Sampah rumah tangga mendominasi kawasan pesisir pantai.
Pancer Puger. Kondisi ini mengganggu kenyamanan para wisatawan. Ya nggak enak dipandang juga.
Kalau ada bau-bau nggak enak gitu. Apalagi kalau mau kayak pendatang dari mana gitu kan kayak kecewa.
Gitu lihatnya pantai Pancer kok malah gini gitu. Tumpukan sampah ini membuat jumlah pengunjung
Pantai Pancer Pugur menurun. Akhir pekan yang biasanya mencapai 100 pengunjung, namun kini
Hanya 20 hingga 25 orang saja. Tiap sore itu kalau nggak musim hujan pasti dibakar, Mas. Itu.

Apa boleh buat, ini selama ini harus bagaimana kita.
Tidak punya armada, tidak punya peralatan, paling ya itu kita bakar. Untuk mengembalikan kondisi
Pantai seperti semula, kelompok sadar wisata pantai akan membersihkan kawasan pantai dengan
Meminta bantuan pemerintah dan pihak terkait. Syaiful Kusmandani, Jember, Jawa Timur.